Di sebelah mana?
Saya sudah mendidik, mengajar dan melatih kamu sedemikian rupa.
Bukan balas budi yang kamu buat.
Malah bikin saya kecewa.
Hanya orang baik yang memaafkan perbuatan seperti itu.
Urusan kamu udah beres.
Mana? Urusannya nggak pernah kasih tahu ke emak.
Kenapa kamu jualan lagi?
Kemarin kamu bilang kamu mau jualan lagi kalau urusannya udah beres.
Ubed udah gak mau mikirin lagi.
Biar jadi urusan orang lain aja.
Urusannya sebenarnya urusan apa?
Iya, ini juga mau dijawab.
Jadi urusannya gimana?
Urusan sama bos saeb.
Udah, itu biar jadi urusan saya aja.
Kalau kamu ada apa-apa gara-gara dia.
Itu jadi urusan Kak Ubed.
Terus aku sekarang gimana?
Jangan jauh jauh dari saya.
Baiklah kalau begitu.
Sekarang kita ketemu. Di mana?
Lampu merah Talaga Bodas.
Gak bisa kalau sekarang mah.
Aku di rumah.
Kalau ke lampu merah Talaga Bodas.
Dari rumah aku paling cepat setengah jam.
Kalau gitu setengah jam dari sekarang.
Aku belum mandi, mau mandi dulu.
Mandinya berapa lama?
Paling cepat setengah jam.

Ya udah, setengah jam kamu mandi.
Setengah jam jalan ke lampu merah Telaga Bodas.
Tambah 15 menit ya.
Buat pakai baju sama make up.
Kan udah barusan.
Bukan jawab teleponnya.
Jawab pertanyaan emak.
Pertanyaan emak yang mana?
Sebenarnya urusan kamu itu
yang kamu bicarakan
Kamu bilang belum selesai.
Nggak usah dibahas, Mak.
Ubed mau jualan.
ubet mau jualan
Ada buku tentang tobat?
Teteh baru mau tobat.
Kan udah pakai kerudung.
Biar tobatnya beneran.
Gak cuma tobat-tobatan.
Ah, Teteh bisa aja.
Boleh sedikit mah.
Yang banyak atuh kurangnya.
Buat ngedukung yang mau tobat.
Belum bisa 30 mah.
Ini ada 35 pas.
Kalau saya habisin buat beli peci.
Nggak ada buat ongkos pulang.
Ya udah, gak apa-apa. 30.
Nah, gitu atuh.
Ada apa, Den?
Kamu suka ikut pengajian?
Mau, tapi belum.
Nanti kalau kamu ikut pengajian.
Memangnya kamu mau tobat juga?
kamu mau ikut pengajian
kamu mau ikut pengajian
Pakai peci.
ini udah pakai peci
Kamu udah insap.
Kamu sudah insap?
Nggak bisa di cancel.
Kamu mengecewakan saya.
Ke ruang HRD sekarang, interview.
Di sebelah mana?
Saya sudah mendidik.
Mengajar dan melatih kamu sedemikian rupa.
Bukan balas budi yang kamu buat.
Malah bikin saya kecewa.
Hanya orang baik yang memaafkan perbuatan seperti itu.
Dan saya jelas bukan orang baik.
Aku takut sama bos saeb.
Terus apa yang bikin kamu galau juga?
Aku mau berhenti jadi pencuri.
Tapi nggak tahu habis itu mau jadi apa.
Aku juga gak tahu mau jadi apa.
Sama-sama nggak tahu mau jadi apa.
Gimana kalau kita batal aja?
Aku batal berhenti jadi pencuri.
Kamu batal berhenti jadi copet.
Biar gak galau.
Apa jangan batal berhenti?
Jangan batal berhenti.
Gara-gara aku mau berhenti jadi pencuri.
Gara gara kamu mau berhenti jadi copet.
Kita jadi galau.
Kenapa ya kita mau jadi orang bener?
Siapa lu? Eh. Maaf, Bos.
Jadi tukang aftur foto, Bos. Nah.
Afgefochten.
Kamu taunya di mana?
Klise yang mau di afdruknya mana?
Kan belum dikasih sama bos.
Kenapa udah langsung pergi?
Saya sudah selesai interviewnya.
Sekarang di mana?
Masa percobaan 3 bulan.
Mulai masuk kapan?
Terima kasih kamu sudah masukin saya kerja di sini.
Cuma nganterin surat lamaran kamu aja.
Aku lagi ada yang dikerjain.
Kamu pulang dulu aja.
Kita ketemu besok.
Junaidi kapan interviewnya?